Aku akan menyingkirkan Putri dari sini. Raja, tapi kan gak ada bedanya. Toh nanti juga kalau misalnya anaknya lahir pasti buat kamu juga kok.
Kamu denger ya. Sekarang ini nggak ada yang bisa aku percaya. Dan aku pastikan Putri nggak akan.
Mendingan kamu pulang. Aku harus dapetin kunci kamar Putri.
Aku akan pastikan.
Kalau aku punya hak atas bayi itu.
Masih berani kamu datang ke rumah saya?
Tolong bantu Putri untuk keluar dari rumah Raja, Om.
Apa Om gak kasian sama Putri?
Putri lagi hamil, Om.
Kalau sampai terjadi kenapa-napa sama Putri gimana?
Pasti karena mau ngambil anaknya Putri kan?
Kamu masih berharap sama Putri, kan?
Kamu jangan berharap.
Kita masih percaya sama omongan kamu ya.
Saya nggak nyangka Om sama Tante tega banget sama Putri.
Padahal Putri itu baru ketemu om sama tante.
Anak Om yang hilang bertahun-tahun.
Seharusnya kalian itu ngasih bahagian pada Putri.
Bukan malah sebaliknya.
Kamu jangan sok ngajarin saya.
Mendingan sekarang kamu pergi dari sini.
Pergi kamu dari sini.
Ngapain kamu di sini?
Aku

Kamu ngapain tidur di bawah? Gak kasihan sama kandungan kamu?
Kenapa nggak mau?
Kalau kamu nggak mau anak itu ada.
Harusnya dari awal kamu gugurin.
Seperti saran aku.
Aku nggak mau ya.
Anak itu lahir dalam kondisi yang gak baik.
Hanya karena kesalahan kamu yang nggak menjaga kandungan itu dengan baik.
Ini makanan bukan buat kamu kok.
Tapi buat anak kita.
Bayi yang ada dalam kandungan kamu.
Karena kalau sampai dia kenapa-napa,
Aku gak akan maafin kamu.
Buka mulut kamu.
Buka aku bilang.
Aku bilang buka.
Kamu tega ngebiarin dia kelar.
Demi kamu.
Suapin si Putri.
Aku gak akan biarin Raja sama Putri jadi makin dekat.
Kalau kayak gini terus, pasti lama-lama Raja bakalan tergoda lagi sama Putri.
Udah cukup.
Aku mau istirahat.
Iya, di atas.
Gak perlu dibantu.
Bisa sendiri kok.
Aku.
jangan kulahki diri sh perform

Aku
Kamu dari tadi sini?
Raja, sebaiknya Putri tinggal di tempat papa dulu deh.
Karena kan di sana juga pasti banyak yang ngurusin Putri.
Aku gak akan biarkan Putri pergi dari rumahku sebelum bayinya lahir.
Jangan harap aku akan diem aja, Raja.
Aku akan menyingkirkan Putri dari sini.
Raja, tapi kan gak ada bedanya.
Toh nanti juga kalau misalnya anaknya lahir pasti buat kamu juga kok.
Clara, kamu denger ya.
Sekarang ini nggak ada yang bisa aku percaya.
Dan aku pastikan Putri nggak akan pergi dari rumah ini.
Sebelum anakku lahir.
Kamu ini nggak berubah-berubah ya, Raja ya?
Kamu tuh keras kepala tau gak?
Mendingan kamu pulang.
Aku harus dapetin kunci kamar.
Sampai jumpa.